Pada usianya yang ke-495 tahun, Provinsi DKI Jakarta terus berupaya membangun fasilitas publik.
Mulai dari penanganan masalah banjir hingga peningkatan kualitas pelayanan moda transportasi umum.
Pada pertengahan Juni 2022, sejumlah proyek pembangunan ataupun revitalisasi sarana publik.
Masih menjadi pekerjaan rumah Pemprov DKI Jakarta.
Seiring dengan bertambahnya usia, Jakarta terus membenahi infrastruktur.
Termasuk di antaranya memperbaiki sarana transportasi publik Transjakarta.
Sejak April hingga pertengahan Juni 2022, dari 46 halte bus Transjakarta yang akan direvitalisasi.
Di antaranya dalam proses pengerjaan.
Dengan revitalisasi halte ini juga kami terintegrasi dengan moda-moda transportasi yang lain. Nah,
Lalu juga nanti tentunya dengan revitalisasi halte ini juga kami akan meningkatkan keamanan.
Kenyamanan khususnya bagi disabilitas.
Jadi akan semakin ramah bagi mereka disabilitas untuk menggunakan.
Proyek revitalisasi menyebabkan halte ini ditutup selama 6 bulan atau hingga Oktober mendatang.
PT Transportasi Jakarta telah menyediakan fasilitas halte bus pengumpan sebagai penggantinya.
Atau penumpang dapat turun di halte terdekat.
Tanggapannya biar cepat aja ya, soalnya kadang tuh busway yang di sini tuh datangnya suka lama banget.
Jadi kan kita kan mau kuliah kayak keburu-buru waktu kan, sedangkan busway yang di sini tuh lebih cepat.
Jadi ya semoga dipercepat aja sama pemerintah.
Ya, semoga dipercepat biar kita kadang juga suka jalan ke Ciliwung dulu kan, agak jauh, biar nggak telat.
Selain itu, proyek pembangunan Moda Raya Terpadu atau MRT fase kedua A rute Bundaran HI Kota.
Juga sedang digeber oleh Pemprov DKI Jakarta melalui PT MRT Jakarta untuk mengurangi kemacetan di ibu kota.
Direktur PT MRT Jakarta William Sabandar menjelaskan pandemi COVID-19 sempat menjadi kendala proyek pembangunan MRT fase.
2A.
Terutama dalam pengadaan sejumlah paket kontrak hingga sistem perkereta apian dan rel, serta pengadaan kereta.
Tahapan pembangunan MRT fase kedua A dibagi dua segmen, yaitu Bundaran HI Harmoni yang direncanakan selesai pada Maret 2024.
Dan Harmoni Kota yang ditargetkan rampung pada Agustus 2020.
Untuk menangani banjir, Pemprov DKI Jakarta juga sedang mengerjakan sejumlah proyek besar seperti proyek 9.
Proyek ini terdiri atas pembangunan dan rehabilitasi 9 polder, 4 waduk baru, dan revitalisasi 2 sungai.
Di wilayah Jakarta Selatan misalnya, sejak 5 November 2021 hingga 12 Juni 2021,
Pembangunan fisik Waduk Brigif dan Waduk Lebak Bulus baru mencapai sekitar 34,6%.
Pembangunan Waduk Brigif menjadi salah satu pekerjaan besar proyek 942 yang dilaksanakan oleh Dinas Sumber Daya Air.
pembangunan waduk berigif menjadi salah satu pekerjaan besar proyek sembilan ratus empat puluh dua yang dilaksanakan oleh dinas sumberdayaan

Selain untuk menangani masalah banjir, waduk ini dibangun untuk menambah ruang terbuka biru, area resapan air, dan konservasi di ibu kota.
Waduk Brigif ditargetkan selesai dibangun pada 17 Desember nanti.
Di waduk seluas 10 hektare ini direncanakan dibangun fasilitas penunjang.
Seperti jalan inspeksi, kantor pengelola, dan jembatan.
Waduk ini akan berkontribusi mengendalikan banjir di wilayah Jakarta Selatan.
Khususnya kawasan Ciganjur, Cilandak, Kemang, Petogogan, Kebayoran, dan Palmerah.
Yang terendam banjir pada awal 2020 akibat hujan ekstrim.
Victor Pangaribuan, Aryo Asmoro, Jakarta.